Utara mengamankan 111 orang TKI ilegal beserta 4 orang anak-anak yang baru tiba dari Malaysia. TKI ilegal ini ditangkap petugas patroli Angkatan Laut Lanal Tanjung Balai Asahan di perairan Pulau Jemur saat akan menyusup masuk ke Tanjung Balai dengan menumpang kapal tongkang nelayan tradisional. Setibanya di dermaga TNI Angkatan Laut Lanal Tanjung Balai Asahan, mereka langsung didata.
Seluruh TKI ilegal tersebut hingga saat ini.
Masih menjalani pemeriksaan di Mako Lanal TNI.
Angkatan Laut Tanjung Balai Asahan.
Selanjutnya mereka akan diserahkan ke imigrasi Tanjung Balai.
Untuk dikembalikan ke kampung halaman masing-masing pada Minggu pagi.
Syahriful Gandhi, Tanjung Balai, Sumatera Utara.